Meski pemerintah Kota Surabaya telah menutup lokalisasi Dolly,
Namun, praktek prostitusi terselubung di bekas lokalisasi terbesar di Asia Tenggara ini masih saja terjadi.
Tiga orang PSK serta dua orang mucikari ditangkap polisi saat melakukan penggerebekan Selasa dini hari.
Sejumlah aparat Polrestabes Surabaya menggerebek sebuah rumah nomor 22 di kawasan Kupang Gunung Timur Gang 7 Surabaya.
Rumah ini sudah menjadi incaran polisi menjadi tempat transaksi seksual terselubung.
Di sana polisi memergoki seorang PSK yang tengah melakukan aktivitas seksual dengan pelanggan.
Polisi juga menangkap seorang PSK lain yang tengah menunggu pelanggan dan seorang mucikari.
Polisi sempat kesulitan saat menangkap mucikari ini karena dia terus berkelit dan berusaha melarikan diri.
Mereka langsung dibawa ke Polrestabes Surabaya guna dimintai keterangan.
Masih ada praktek prostitusi di kawasan eks lokalisasi Doli ini membuat Satpol PP Pemkot Surabaya terkejut.
Pasalnya, lokalisasi Doli sudah lama ditutup, namun praktek prostitusi ternyata masih terjadi.
Itu tadi bukan wisma, rumah yang dijadikan tempat prostitusi.
Nampaknya mereka berkedok kos-kosan.
Bila mana di wilayah Anda atau tempat berdomisili yang mungkin masyarakat tidak dikenal.
Otomatis jam malam harus ditegakkan dan lagi tamu-tamu harus diperhatikan. Kalau
Pemkot Surabaya meminta warga sekitar kawasan Dolly untuk melaporkan jika mengetahui praktek prostitusi yang masih berjalan di lokasi ini.